Jumat siang Mabes Polri memaparkan pengembangan penyidikan kasus penyerangan terhadap Menko Polhukam Wiranto.
Mabes Polri menyatakan kedua penyerang yang ditangkap saat kejadian terkonfirmasi.
Sebagai anggota kelompok teroris Jamaah Ansarut Tauhid Bekasi.
Kedua orang itu Syahril Alamsyah atau Abu Rara dan istrinya.
FA disebut polisi melakukan penyerangan secara spontan.
Tanpa tahu siapa pejabat publik yang akan hadir dalam kunjungan ke Pandeglang.
Mereka hanya tahu seorang pejabat publik akan datang untuk meresmikan salah satu gedung di Universitas Mathla'ul Anwar, Banten.
Polisi menduga Syahril dan istrinya melakukan penyerangan karena pemimpin kelompok JAD Bekasi, Fazri Pahlawan,
Yang biasa dipanggil Abuzi telah tertangkap Densus pada Senin 29 September.
Abuzi ditangkap bersama 8 terduga teroris lainnya di Jakarta Utara dan Bekasi.
Takut akan tertangkap juga, kedua penyerang Wiranto merencanakan.
sebuah penyerangan yang akan menyebabkan penyakit tersebut
Yang berjarak 300 meter dari kediaman mereka.
Sebenarnya Bu Rara sendiri merasa takut, stres, dan tertekan.
Setelah mendengar, boleh dikatakan ketuanya dia.
Meskipun dia tidak dalam hubungan kelompok aktif di kelompok Abu ini, tertangkap.
Maka dia komunikasi dengan pihak istrinya.
Kita harus persiapan, kita melakukan amalia, ya kita tinggal menunggu waktu.
Kebetulan pada saat itu dia juga menyampaikan kepada penyidik.
Ada kapal, istilahnya helikopter kapal.
Wah, ada kapal nih mau mendarat.
Masyarakat banyak berbondong-bondong menuju alun-alun.
Nggak tahu nih siapa, tapi itu sasaran kita.
Udah langsung kita menuju alun-alun.
Langsung secara spontan itu muncul alun.
Yang lalu yang menceritakan kepada istrinya.
Nanti saya akan menyerang bapak yang turun dari heli.
Kamu nanti langsung menusuk ya anggota polisi yang dekat.
Yang siapa saja yang kamu ketemukan dengan bapak itu?
Jarak antara rumah dengan alun-alun itu kurang lebih sekitar 300 meter.